Menjelang penutupan tax amnesty periode pertama,
Pengusaha nasional asal Surabaya, Ali Markus.
Menyerahkan dokumen pajak ke kantor Dirjen Pajak Jawa Timur Selasa pagi.
Bos Maspion Group ini mengaku tak ingin ketinggalan.
Karena tax amnesty sangat menguntungkan bagi pengusaha.
Cintailah produk-produk.
Bertempat di kantor Kanwil Dirjen Pajak Jawa Timur 1.
Ali Markus, pengusaha pemilik Maspion Group dan Ketua Apindo Jatim,
Menyelesaikan surat keterangan pajak.
Momen teks amnesti periode pertama benar-benar ia manfaatkan.
Untuk melaporkan harta kekayaan wajib pajaknya.
Baik di dalam maupun di luar negeri.
Produk Indonesia.
Pembangunan memerlukan dana yang luar biasa.
Di sanalah saya menghimbau pengusaha pelaku ekonomi.
Harus ambil kesempatan ini sebagai partisipasi kita.
Juga penebusan ini demi masa depan kita yang lebih bagus.
Menjelang penutupan teks amnesti atau pengampunan pajak periode pertama.
Kantor wilayah Dirjen Pajak Jatim 1 dipenuhi para wajib pajak.
Dengan peminat yang tinggi, pelayanan ditambah menjadi 7 hari dalam seminggu hingga pukul 9 malam.
Tadi pagi kalau untuk tax amnesty saya sudah dapat sekitar 5,2 triliun.
Jadi gini, orang bayar dulu, habis bayar kan menyampaikan SPH.
Nah, SPH-nya sudah mencapai sekitar 13.000 sekian.
Uang yang tebusan yang saya bilang 5 triliun tadi yang sudah dilaporkan di SPH.
Jadi masih saya harus ngejar SPH-nya masih banyak.
Ini kan yang ngantri-ngantri depan ini itu rata-rata ada.
tapi pembayar masih banyak
Masih jalan terus.
Meningkatnya pelapor wajib pajak memang dirasa 2 pekan terakhir.
Yakni menjelang batas akhir periode pertama 30 September 2016.
Di mana tarif tebusan harta kekayaan mulai tahun 1985 hingga 2015.
Hanya dikenakan biaya tebusan 2%.
Padahal di luar waktu teks amnesti berlaku sanksi yang mencapai 200%. Wida Subianto.